Sehari menjelang Idul Adha, pihak Masjid Istiqlal sebagai pusat kegiatan Islam di Jakarta melakukan berbagai persiapan.
Mulai dari pengaturan wilayah sholat Id hingga penyembelihan dan distribusi santunan hewan kurban.
Menjelang Idul Adha 1437 Hijriah, persiapan Masjid Istiqlal Jakarta melangsungkan dua agenda besar.
Yaitu sholat Idul Adha dan penyembelihan hewan kurban sudah mencapai 90%.
Tenda-tenda dan kelengkapan teknis sholat Id pada Senin esok sudah disiapkan.
Untuk hewan kurban, panitia masih membuka penerimaan santunan hingga esok seusai sholat Id.
Ekor sapi dan 11 ekor kambing telah diterima pihak masjid untuk didistribusikan ke berbagai masjid di Jakarta.
Karena itu, panitia mengimbau warga penerima kurban agar tidak lagi antre di area masjid tersebut.
Jadi masyarakat tidak perlu datang ke Istiqlal.
Pagi-pagi untuk hanya sekedar mendapatkan antri, mendapatkan.
Karena tidak dibagikan di sini. Jadi pihak panitia yang mengantar ke tempat mereka.
Penyerahan secara simbolis hewan kurban dari Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia telah dilakukan.
Diwakili oleh Kementerian Sekretariat Negara dan Dinas Kesehatan.
Sapi jenis ongol asal Tuban, Jawa Timur seberat 1,5 ton dan 1,3 ton ini diberikan kepada panitia kurban.
Sebelumnya, petugas terlebih dahulu menginspeksi kelayakan sapi tersebut sebagai hewan kurban.
Jadi secara resmi hari ini kami atas nama Sekretariat Presiden tentunya menyerahkan hewan kurban ini ya, sapi.
Untuk Bapak Presiden untuk tentunya dimanfaatkan bagi yang berhak.

Beratnya ini sekitar 1,5 ton atau 1.500 kilogram.
Sementara itu, terkait kebijakan tentang pengendalian, penampungan, dan pemotongan hewan.
Yang dikeluarkan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama tahun lalu.
Pihak Masjid Istiqlal Jakarta mengaku pemotongan hewan di sana telah memenuhi standar yang berlaku.
Untuk di Istiqlal tidak jadi masalah ya, karena Masjid Istiqlal itu memiliki RPH sendiri.
Yang sudah bisa dikatakan memenuhi standar kebersihan atau.

Sebelumnya, Gubernur DKI Jakarta sempat mengeluarkan kebijakan tentang pengendalian, penampungan, dan pemotongan hewan.
Salah satunya tentang larangan memotong hewan kurban di tempat umum.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.
Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan Idul Adha, sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Di Masjid Istiqlal Jakarta saat ini.
Ruli, besok sudah Hari Raya Idul Adha.
Bagaimana persiapan di Masjid Istiqlal dari pantauan Anda sejauh ini?
Pemirsa, Masjid Istiqlal memang menjadi salah satu pusat pelaksanaan ibadah Idul Adha di wilayah Jakarta. Dan baik itu untuk mengenai sholat idnya dan juga untuk penyembelihan hewan kurban. Karena menurut informasi yang saya terima dari Humas Masjid Istiqlal Jakarta Abu Hoiroh, bahwa hingga
Baik itu untuk.
Sholat Idul Adha maupun untuk proses penyembelihan hewan kurban pada esok hari.
Dan pihak dari Masjid Ikhlas sendiri mengklaim bahwa.
Istiqlal memiliki rumah potong hewan sendiri.
Yang memang kebersihan dan juga kelayakannya sudah cukup teruji.
Bahkan esok hari ketika penyembelihan hewan kurban.
Mereka mendatangkan penyembelih dari rumah potong hewan Pulo Gadung.
Dan juga bahkan didatangkan juga dokter hewan dari Kementerian Kesehatan.
Untuk mengecek kesehatan dari hewan-hewan kurban yang akan dipotong di Masjid Istiqlal Jakarta, Reinhardt.
Dan untuk mengenai kita berbicara mengenai hewan kurban yang di Masjid Istiqlal ini sekarang.
Bahwa kita mendengar kemarin bahwa baru hanya ada satu ekor sapi yang ada di Masjid Istiqlal Jakarta ini.
Namun sore hari ini kami mendapat informasi bahwa sudah terkumpul sebanyak 23 ekor sapi.
Dan juga 15 ekor kambing yang ada di rumah potong hewan Masjid Istiqlal Jakarta ini.
Di mana dua di antara sapi-sapi yang akan dikurbankan esok hari adalah sapi milik Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Di mana sapi milik Jokowi memiliki berat sekitar 1,5 ton, sedangkan sapi milik Yusuf Kalla seberat 1,3 ton.
Dan tadi siang sudah dilakukan serah terima dari Biro Protokoler dan juga media Mensesneg RI kepada pihak dari panitia Idul Adha di Masjid Istiqlal Jakarta.
Dan untuk kalau saya boleh menggambarkan sedikit bagaimana situasi di sekitar Masjid Istiqlal Jakarta ini.
Ketika sudah didatangkan banyak sekali hewan-hewan kurban di sekitar wilayah RPH Masjid Istiqlal ini.
Banyak warga yang datang ke Masjid Istiqlal, mereka juga menyempatkan diri untuk melihat sebenarnya seperti apakah hewan kurban yang akan dipotong oleh besok.
Dan hewan kurban ini memang didatangkan dari ataupun dikurbankan milik perorangan, organisasi maupun dari lembaga yang ada di wilayah Jakarta.
Dan mereka cukup antusias untuk.
Bagaimana sebenarnya ukuran dari sapi-sapi yang ada di wilayah Istiqlal ini.
Karena kalau saya boleh katakan, Reinhardt, sapi-sapi akan dikurbankan di sini berukuran cukup jumbo.
Bahkan bisa dibilang beratnya lebih dari 1 ton.
Dan juga banyak warga yang datang ke sini, mereka datang untuk mengabadikan besarnya sapi-sapi.
Tidak hanya sapi yang ada di RPH, bahkan sapi milik Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla juga menjadi salah satu objek foto.
Bagi warga yang datang ke wilayah Masjid Istiqlal ini.
Di belakangan ada sejumlah sapi-sapi yang besok akan siap dipotong di Hari Raya Idul Adha.
Nah, untuk distribusinya kepada masyarakat nanti seperti apa, Ruli, di Masjid Istiqlal?
Agar ini mengantisipasi tidak terjadi banyaknya warga nanti yang ikut mengantri di Masjid Istiqlal untuk mendapatkan santunan hewan kurban.
Ya, menurut informasi dari Humas Masjid Istiqlal Jakarta bahwa Masjid Istiqlal tidak akan menyerahkan daging.
Kurban langsung kepada orang-orang yang berhak menerimanya.
Melainkan panitia dari pelaksanaan ibadah Idul Adha ini, mereka akan mendistribusikannya atau menyebarkannya kepada komunitas dan juga masjid-masjid yang ada di sekitar wilayah Jakarta.
Dengan harapan masjid-masjid dan juga komunitas ini mereka bisa lebih tepat sasaran untuk memberikan daging kurban dari Masjid Istiqlal kepada orang-orang yang lebih berhak menerimanya.
Sekali lagi bahwa besok rencananya hewan-hewan kurban ini akan dipotong pada sore hari atau sekitar pukul 6 sore.
Dan tidak ada distribusi langsung dari panitia hewan kurban Masjid Istiqlal kepada para warga atau yang berhak menerimanya.
Melainkan akan disebarkan ke sejumlah komunitas dan juga masjid-masjid di sekitar Jakarta.
Baik, jadi tidak ada distribusi langsung.
Karena akan dibagikan ke sejumlah masjid di wilayah Jakarta.
Dan total sudah ada 23 sapi ya di Masjid Istiqlal dengan satu sapi milik presiden dan satu dari wakil presiden.
Terima kasih Ruli Kurniawan langsung dari Masjid Istiqlal Jakarta.